Warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Setelah 3 tahun lebih kita berjuang bersama menghadapi pandemi COVID-19.
Sejak hari ini, Rabu, 21 Juni 2021.
Pemerintah memutuskan untuk mencabut status pandemi.
Dan kita mulai memasuki masa endemi.
Keputusan ini diambil pemerintah dengan mempertimbangkan.
Angka konfirmasi harian kasus COVID-19 mendekati nihil.
Hasil serosurvei menunjukkan 99% masyarakat Indonesia.
Sudah memiliki antibodi COVID-19.
WHO juga telah mencabut status.
saya meminta pemerintah untuk mencabut status
Saya meminta masyarakat untuk tetap berhati-hati.
Serta terus menjalankan perilaku hidup sehat dan bersih.
Tentunya dengan keputusan ini,
Pemerintah berharap perekonomian nasional akan bergerak semakin baik.
Dan meningkatkan kualitas kehidupan sosial ekonomi masyarakat.